Lain, keperluan lain.
Saya mau berangkat kerja.
Oh iya ya, baiklah kalau begini.
Kok baiklah kalau begini?
Baiklah kalau begitu.
Maksud saya itu.
Yaudah, saya berangkat dulu.
Mak di rumah?
Mak mau dibawain buah-buahan nggak?
Sebelum pulang, Denny mau mampir ke tukang buah.
Terserah kamu.
juruk aja ya mak

tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
Aku
Aku
Aku
Aku

tidak ada yang bisa dihukum

tidak ada yang bisa dihukum
tidak ada yang bisa dihukum
Boleh buat saya?
Kerja di mana?
Karena ada yang ngasih tahu.
Nama kamu dan lewat mana kalau kamu pulang.
Siapa yang ngasih tahu?
Kamu gak kenal dia.
Tapi dia tahu kamu.
Dia titip pesan.
Gak usah kerja lagi di terminal.
Gak usah komunikasi lagi sama orang-orang yang masih ada di sana.
Atau orang-orang yang pernah kerja di sana seperti kamu.
Demi keselamatan kamu.
deni keselamatan kamu
dari gita biksu
Mamang mau sarapan apa tuh kalau bosan sarapan gorengan?
Bubur ayam ada?
Ya udah, cariin Mamang bubur ayam.
Ya, makanya Mamang minta cariin bubur ayam.
Kamu lagi ada masalah apa?
Dari tadi malam emak lihat kamu diem aja.
Lagi mikirin apa?
Sana sarapan dulu.
Emak udah masak nasi goreng.
Sama tempe yang sisa kemarin udah emak angetin.
Selamat pagi, Om.
Ya udah, diterusin senamnya.
Kamu mau berangkat kerja?
Ada janji mau ketemu temen dulu.
ada janji mau ketemu temen dulu
Temen atau pacar?
Bukan, saya nggak punya pacar.
Mawar keponakan saya sama nggak punya pacar juga.
Buburnya satu dibawa pulang.
Udah ah, masih pagi udah ngomongin soal pacar.

Agak siang.
Bukan gitu juga.
Kalau pagi kan masih banyak yang lain.
Kegiatan lain, keperluan lain.
Saya mau berangkat kerja.
Baiklah kalau begini.
Kok baiklah kalau begini?
Baiklah kalau begitu.
Maksud saya itu.
Yaudah, saya berangkat dulu.
10.
Aja. Bala-bala.
jangan kumpulin hidung itu
Pacar aja belum ada.
Mira tadi lewat sini.
Dia belum punya pacar juga.
Kamu gak ngerti?
Tapi kalau harus deketin Mira.
Saya tahu diri.
Mira terlalu cantik.
Kalau kamu nggak mau sama Mira.
Kamu cari yang lain.
Kamu berangkat kerja dulu.
Ya, nggak apa-apa.
Sebelum sarapan, ngelamun.
Cerita ke emak.
Berhenti kerja di kafe.
Dipaksa bos saeb.
Sekarang Ami benar-benar jadi anak buah bos saeb.
Awalnya masuk kelompok bos saeb.
Cuma buat jadi mata-mata Pak Junaedi.
Terus ketahuan bos saeb.
Ami seperti kita dulu.
Kalau nggak nurut sama bos saeb.
Fotonya bakal dicetak.
Ada tulisan di bawahnya.
Terus mau dipasang di mana-mana.
Kalau kamu bosan kerja di terminal.
Terus kamu mau kerja di mana?
Itu yang lagi Denny pikirin, Mak.
Harusnya dapat kerja di tempat lain dulu.
Baru kamu keluar dari terminal.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kalau Denny nggak keluar dulu.
Denny nggak bisa pergi ke mana-mana.
Gak bisa nyari kerja di tempat lain.
Pak Junaidi mau mengaktifkan lagi ABC.
Versi aksi berantas copet.
Kita bergerak lagi.
Kencang kanan gerak.
Satu, dua, tiga.
satu dua tiga
Istirahat di tempat, gerak.
Langkah selanjutnya kita menunggu arahan Pak Junaedi.
Beberapa hal mau tidak mau.
Kita akan ikut orang tua kita.
Suku bangsa ikut orang tua.
Agama juga ikut orang tua.
Meskipun setelah dewasa ada yang tidak betah.
Cita-cita itu semau kita.
Meskipun misalnya ada tentara yang anaknya diharapkan jadi tentara juga.
Tapi sejatinya cita-cita itu terserah kita.
Adalah salah ketika seorang guru mengatakan.
Gantungkan cita-citamu setinggi langit.
Langit kan tinggi sekali.